Surat yang sahabat pengadilan itu.
Mas menanggapi surat dari Bu Mega untuk MK itu gimana, Mas?
Surat yang sahabat pengadilan itu.

Dengan tim kuasa hukum Prabowo Gibran, Mas, terkait dengan pengajuan ini?
Kalau tim hukumnya kami selalu siap. Ya.
Dan surat itu kan diberikan jelang putusan MK, Mas.
Ya udah biar semuanya berproses saja ya.
Salah satu isinya kan Bu Mega menyebut bahwa pemilu.
Pak Ganjar kan tanggal 22 hadir ya, Pak.
Di persidangan besok pas pengumuman hadir nggak rencananya?
Sudah ada tim hukum yang disiapkan.
Artinya nggak ada rencana untuk ke itu?
Menyaksikan putusan itu nggak ada, Mas? Gimana?
Membuka pintu untuk bertemu Mas Gibran, Mas?